Penutupan gerai di sektor retail bisa menjadi sentimen negatif untuk pergerakan saham dari perusahaan-perusahaan retail.
Penutupan gerai bisa mempengaruhi kinerja perusahaan retail baik dari pendapatan hingga ke pangsa pasar.
Kita lihat pergerakan sejumlah saham dari perusahaan retail terbesar di tanah air.
Kita lihat dulu Matahari Department Store yang berencana menutup dua tokonya di Jakarta.
Kita lihat untuk Matahari Department Store ini sempat menyentuh level tertingginya di pertengahan bulan Mei dan Juni.
Yaitu di angka 15.900 pada tanggal 22 Mei, tepatnya 22 Mei.
Sementara untuk level penutupan terakhir ini berada di angka sembilan.
Cukup jauh memang kalau kita lihat pergerakan dari tren saham dari Matahari Department Store.
Setelah menyentuh level tertingginya.
Tanggal 22 Mei lalu trennya terus menurun memang, karena kalau kita lihat juga dari Aprindo.
Mengatakan jika untuk semester pertama tahun ini Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia mengatakan.
10% sehingga membuat akhirnya kinerja dari Matahari Department Store walaupun masih cukup positif sebenarnya.
Untuk semester pertama tahun
Sehingga ini juga membuat akhirnya sentimen negatif untuk pergerakan dari saham department store, Matahari Department Store.
Yang hingga saat ini masih memiliki 156 gerai di 71 kota.
Sehingga terlihat sekali kinerja laba bersih di semester pertama walaupun kita bagi di sini hingga bulan Juni 2017.
Masih cukup positif, namun dibandingkan dengan periode yang sama tahun lalu.
Kinerja untuk laba bersih dari Matahari Department Store memang cukup jauh perbedaannya.
Sehingga membuat setelah keluar data dari semester pertama terlihat saham dari Matahari Department Store.
trennya terus menurun hingga ditutup di level sembilan sembilan ratus dua puluh lima
Kita ke perusahaan retail lainnya yang juga menutup gerainya, yaitu Ramayana Lestari Sentosa.
Atau dengan kode saham RALS.
Ini menutup
Untuk supermarketnya untuk Ramayana Lestari Sentosa ini karena alasannya adalah merugi.
Supermarket Ramayana Lestari Sentosa ini ditutup.
Kita lihat untuk level tertingginya untuk tahun 2016 ini di angka 1.460.
Untuk harga sahamnya yang tercetak di tanggal 3 Februari 2017.
Sementara pada penutupan peragangan kemarin tanggal 18 September ini angkanya di 935.
Kembali trennya setelah keluar.
Rilis kinerja di semester pertama di bulan Juni trennya memang terus menurun.
Untuk saham dari Ramayana Lestari Sentosa ini karena untuk semester pertama tahun 2000.
Walaupun jika dibandingkan dengan periode yang sama tahun sebelumnya.
Sehingga memang sepertiganya dari pertumbuhan laba bersih untuk semester pertama tahun 2017.
Sehingga memang ada koreksi yang cukup dalam setelah keluar data dari rilis kinerja semester pertama.
Walaupun ada sedikit peningkatan di sini di bulan Agustus dan juga September.
Walaupun akhirnya kembali turun setelah perusahaan ataupun emiten menyatakan menutup 8 supermarketnya karena merugi.
Kita bergeser ke perusahaan lain yang juga akhirnya menutup anak perusahaannya, yaitu 7-Eleven.
PT Modern International ini merupakan induk perusahaan dari 7-Eleven.
Yang akhirnya menutup seluruh gerai 7-Eleven di Indonesia pada tanggal 30 Juni 2000.
Kita lihat di awal tahun sahamnya di harga 100.
Kemudian pada bulan Juni pada saat perusahaan akhirnya menutup seluruh gerai Sevel di Indonesia.
Kita lihat di bulan Juni, kemudian kita lihat di akhir 30 Juni, sahamnya langsung flat bergerak di angka Rp50 per sahamnya.
Sehingga memang terlihat sekali mau tidak mau adanya penutupan dari gerai.
Gerai dari perusahaan retail ini juga tentunya menjadi sentimen negatif karena tentunya walaupun mungkin ada yang rugi dengan ada penutupan.
Sehingga akhirnya bisa menutup cost di sana, menutup pengeluaran dari perusahaan, namun tetap saja menjadi sentimen yang kurang baik.
Karena mau tidak mau juga pendapatan akhirnya juga berkurang karena tidak ada penjualan paling tidak di satu ataupun dua ataupun tiga ataupun delapan seperti Ramayana untuk gerainya yang ditutup.
Sehingga juga membuat sentimen yang kurang baik untuk pergerakan sahamnya.
Kita bergeser ke perusahaan lain.
Ternyata tidak seluruh retail, walaupun tahun 2017 ini memang lesu karena adanya persaingan dengan retail-retail online ataupun juga e-commerce membuat akhirnya retail konvensional yang ada di mall-mall ataupun di pusat-pusat perbelanjaan ini kinerjanya cukup negatif.
Namun tidak seluruhnya, karena kalau kita lihat dari Mitra Adi Perkasa ini adalah pemilik dari Zara, kemudian juga mungkin Anda yang suka ngopi di Starbucks.
Ini adalah induk perusahaan dari kedua perusahaan tersebut. Kita lihat untuk trennya.
Ini justru tidak ada penurunan sama sekali sepanjang tahun 2017. Kita lihat dari awal di angka mungkin sekitar 5 ribuan lebih, namun trennya terus meningkat sepanjang tahun 2017 dan mencetak rekor tertinggi untuk tahun ini di angka 7.200 yang tercetak pada tanggal 30 Agustus lalu. Kalau kita lihat dari kinerja semester pertama dari Mitra Adiperkasa ini laba bersih memang melonjak 60%.
Walaupun kembali jika dibandingkan dengan periode waktu yang sama di tahun sebelumnya, ini tumbuhnya sebanyak 345%.
Ini untuk tahun ini.
Persen untuk tahun ini laba dari Mitra Adiperkasa.
Sehingga membuat akhirnya sahamnya pun juga moncer.
Sahamnya pun juga akhirnya terus bergerak positif.
Walaupun akhirnya ada penurunan sedikit di level 6.000 ke level 6.900 pada penutupan perdagangan kemarin.
Karena kalau kita lihat dari laba bersihnya ini meningkat.
Memang cukup tinggi dari.
Persen di periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Di tahun ini melesat 345%.
Kita ke peritel terakhir yang menjual perkakas rumah tangga.
Kalau kita lihat dari saham dari Ace Hardware Indonesia ini juga trennya sama seperti MAPI tadi.
Mitra Adi Perkasa terus positif sepanjang tahun dua ribu.
Walaupun sudah ada mulai tren penurunan sedikit.
Setelah mencetak rekor tertingginya di angka 1.155 per unit sahamnya.
Ada penurunan sedikit walaupun penurunannya tidak sedahsyat Matahari ataupun juga Ramayana dan juga Mode Internasional.
Ditutup di level 1080 pada penutupan perdagangan kemarin.
Sementara kalau kita lihat dari kinerja untuk Ace Hardware ini sepanjang semester pertama.
Untuk laba bersihnya tumbuh 37,6%.
Ini sangat positif jika dibandingkan dengan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Yang justru pertumbuhan laba bersihnya negatif sekitar 3 persenan.
Sehingga membuat saham dari Ace Hardware Indonesia juga terus melesat sepanjang tahun 2017.
Walaupun ada sedikit penurunan di sana.
Namun masih cukup positif jika dibandingkan dengan pembukaan perdagangan di awal tahun.
Yang bahkan harganya masih di bawah Rp1.000 per unit sahamnya.